Setiap tanggal 23 September, masyarakat internasional merayakan Hari Bahasa Isyarat.
Ya, dan momentum ini sekaligus menjadi harapan besar bagi mereka yang tuli dan keluarga.
Agar bahasa isyarat ini bisa lebih familiar dan diterima oleh khalayak?
Salah satu kegiatan Hari Bahasa Isyarat Internasional di Indonesia.
Dilakukan dengan mengadakan video live streaming.
Bersama Federasi Penyandang Tunarungu Dunia, Sekretariat Regional Asia.
Selain itu, ikut bergabung komunitas tunarungu dari beberapa negara di Asia.
Seperti Singapura, Vietnam, Laos, Jepang, dan Iran.
Kegiatan ini dimaksudkan untuk memperlihatkan keunikan bahasa isyarat di beberapa negara.
Melestarikan bahasa isyarat supaya tidak punah.
Serta mengangkat harkat dan derajat mereka yang tuli.
Tujuannya agar penyandang tunarungu bisa mendapatkan hak yang sama.
Dengan orang yang bisa mendengar dalam pekerjaan.
Dan keleluasaan mendapatkan.
Akses informasi. Jadi setiap kita tampil di mana-mana, kita lihat suasananya, Kodi TV karena itu nasional, kita selalu pakai sebisa-bisanya bahasa yang bisa dimengerti oleh mulai dari Pulau W sampai ke Irian. Nah, itu kita lepas, itu kita pakai komtal, komunikasi total. Jadi kalau lihat.
Menteri Komunikasi dan Informasi Rudiantara mengatakan.
Banyak komunitas di Indonesia yang menggunakan bahasa isyarat.
Untuk itu, Kementerian Kominfo mewajibkan semua media televisi.
Menggunakan bahasa isyarat.
Untuk menghargai hak orang yang tidak bisa mendengar,
Dan agar dapat menyerap informasi dengan baik.
Kalau kita lihat lebih besar lagi.
Komunitas yang menggunakan bahasa isyarat itu di Indonesia itu cukup besar.
Jalan dengan Kominfo, dengan berkembangnya teknologi digital.
Apalagi kita sedang dorong ekonomi digital.
Saya justru melihatnya kesempatan bagi teman-teman yang berbahasa isyarat.
Kita kan sedang kembangkan yang namanya coding.
Coding itu kan kode.
Kode itu adalah sama dengan isyarat lah, tanda kutip.
justru kalau menurut saya
Barangkali kalau kita gali ini.
Banyak nanti yang teman-teman yang menggunakan bahasa isyarat.
Bisa memanfaatkan peluang ini menjadi ahli coding.
Hanya belum pernah digali saja.
Makanya tadi saya teringat ya kenapa enggak suatu saat ikut hackathon.
Diajari dulu coding itu seperti apa.
Karena kan berbahasa isyarat.
Nalar saya, bukan lagi rasio.
Saya mengatakan bahwa mereka itu menggunakan isyarat-isyarat.
Sama dengan kita berbicara sebetulnya.
Nah, coding itulah yang menurut saya bisa di.
Manfaatkan menjadi peluang bagi teman-teman ini. Gitu.
Mempelajari bahasa isyarat sesungguhnya tidak terlalu sulit.
Para juru bahasa isyarat mengatakan.
Agar bisa berkomunikasi dengan mereka yang tuli.
Masyarakat harus memiliki rasa cinta dan empati.
Kepada mereka yang berkebutuhan khusus.
Terutama yang memiliki gangguan pendengaran.
Arman Helmi, Jakarta.